Teddy dan keluarga menghabiskan waktu libur dengan mengunjungi Observatorium Bosscha di Lembang,
Kabupaten Bandung Barat. Ia sengaja mengajak anak perempuannya ke Observatorium Bosscha karena anaknya
Memiliki kecintaan pada benda-benda langit seperti planet dan bintang-bintang. Ia berharap anaknya
Mendapat pemahaman lebih banyak tentang astronomi. Dia antusiasnya lihat teropong yang besar banget.
Karena di rumah juga ada tapi kecil. Dia baru pertama kali lihat teleskop sebesar ini dan.
Kubahnya itu bisa ngebuka. Nah, itu yang dia pengen lihat, sangat antusias. Nah, sama di teleskop-teleskop.
Yang kecil-kecil itu pengen dia meneropong, dia sangat ingin meneropong matahari. Cuman sayangnya.
Cuaca kurang mendukung. Pengunjung diajak menjelajahi gedung teleskop refraktor ganda.
dengan kubal pengunjungnya meneropong kubal yang terkenal dengan kubal pengunjungnya meneropong kubal
Pengunjung pun dapat melihat dari dekat teleskop buatan Jerman dengan bobot 17 ton. Cara kerja
Teleskop dan sejarah gedung berkubah ini pun dijelaskan oleh edukator. Nah, selain bisa melihat
Teleskop refraktor ganda Zeiss ini kita juga bisa melihat bagaimana kubah ditutup dan dibuka.
Yang tentunya ini sangat menarik ya untuk dikunjungi.
Udah nutup semua tuh. Tersedia dua teleskop portable yang dapat diakses pengunjung untuk mengamati benda langit yang ada di
Siang hari, yaitu matahari. Pengunjung berkesempatan melihat bintik dan flare matahari apabila aktivitas.
Matahari sedang meningkat. Nah, di sini kita juga bisa melakukan pengamatan matahari dengan menggunakan
Teleskop portable ini. Tadi sudah saya amati, tapi kondisinya gelap nih karena memang kondisi cuacanya.
Lagi mendung nih di daerah Lembang. Jadi untuk melakukan pengamatan matahari ini memang ditentukan.
Dengan kondisi cuaca saat ini.
Kegiatan mengeksplor Observatorium Bosscha ini kembali dapat dilakukan mulai pertengahan Juni 2020.
Setelah vakum selama 3 tahun akibat pandemi COVID-19, kini masyarakat dapat kembali.
Mengunjungi Observatorium Bosscha dalam program kunjungan siang berpemandu yang dilakukan setiap
Hari Sabtu dengan tanggal yang sudah ditentukan. Ya, kami mengajak masyarakat untuk ke sini mengenalkan.
Tidak dikenal kan nanti 100 tahun ya udah itu mungkin barang apa gitu ya.
Tapi ternyata selama 100 tahun kami teleskopnya masih hidup, masih bisa dipakai untuk pengamatan.
Kali ini pun kami kan menyediakan tempat yang secara khusus untuk bertanya ya. Jadi banyak sekali dari
Masyarakat untuk lebih menggali baik dari keilmuan astronomi maupun tempat ini sendiri.
Sebelum mengunjungi Observatorium Bosscha, masyarakat wajib mendaftarkan diri di laman bosscha.itb.ac.
Ada dua sesi di setiap kunjungan dengan kuota.
lain lain se carrier campasta teruntuk menghormati kecenderangan udara air suara dari enam ribu meter di kebel area